Perayaan Hari Ulang Tahun Pramuka ke-56 di Bumi Perkemahan Cibubur, Jakarta.
Presiden Jokowi sekaligus meresmikan Raimuna Nasional ke-11 tahun
2017. Ya, dan tidak hanya diikuti pelajar setingkat SMA dan mahasiswa,
Raimuna Nasional ke-11 ini juga diikuti oleh warga binaan lembaga pemasyarakatan.
Dalam sambutannya, Presiden Jokowi mengingatkan pentingnya peran pramuka.
Dalam menjaga negara kesatuan Republik Indonesia.
Presiden meminta Pramuka Indonesia untuk selalu produktif.
Inovatif, dan kreatif agar menghasilkan karya yang dapat membanggakan bangsa.
Presiden Jokowi yakin pramuka Indonesia dapat terus berkembang.
Menjadi generasi penerus bangsa yang semakin unggul dan maju.
Saya yakin generasi muda Indonesia adalah generasi yang unggul.
Generasi yang hebat, generasi yang kreatif.
Generasi petarung dan bukan generasi pecundang.
Teruslah berkreasi, berkarya dalam wadah Gerakan Pramuka.
Isilah waktu muda kalian dengan kegiatan yang positif, yang produktif.
Seorang pramuka itu harus berani, termasuk berani melakukan inovasi.
Seorang pramuka itu harus terampil, termasuk terampil dalam menggunakan teknologi secara positif.
Ketangguhan generasi muda Indonesia yang diyakini Jokowi.
Salah satunya tercermin pada anak bernama Maya Julianti.
Kemiskinan tidak membuat Maya patah semangat.
dan ia berhenti
Ia berhasil berangkat ke Jakarta mengikuti Raimuna.
Maya merupakan siswa SMA dari Desa Cot Krueng, Aceh Utara.
Untuk biaya sekolah Maya.
Kadang-kadang nggak punya uang juga, nggak jajan.
Kan ekstra ekstrakurikuler, ikut pramuka.
Pernah nggak makan atau nggak ada uang jajan tuh bagaimana?
Pagi kadang-kadang nggak makan.
Semangat untuk berkembang dan berprestasi lewat Raimuna.
Juga ditunjukkan oleh warga binaan Lembaga Pemasyarakatan kelas 2B.
Boalemo, Provinsi Gorontalo yang bernama Rian.
Mesti kita tunjukkan bahwa narapidana itu bukan hanya seorang penjahat.
Tapi tunjukkanlah kami betul-betul akan berubah.
Jangan, karena napi itu punya hati, Kak.
Kisah Maya dan Rian.
Merupakan bukti bahwa keinginan untuk perubahan dan menjadi manusia yang lebih baik adalah mungkin.
Selama diiringi dengan niat yang kuat.
Dan sekarang di studio telah hadir dua peserta Raimu Nasional 2017.
Maya Julianti dari Aceh Utara dan Rian dari Gorontalo.
Halo, terima kasih teman-teman.
Selamat pagi, tapi untuk menambah semangat pastinya kita harus apa dong dengan tepuk pramuka.
Kita tes dulu apakah ada perbedaannya ketika kita masih sekolah.
Dengan sekarang gimana sih sekarang tepuk pramuka, apa sama aja?
Oke, boleh dong dibunyiin.
Ayo, tepuk pramuka.
Pramuka, Pramuka, Praja Muda Karana. Aduh.
Kalau sekarang kan durasinya juga masih harus dibatasin.
Nah, kalau sekarang kegiatannya apa sih kalau hari ini sebenarnya?
Masih kegiatan kalau saya standby di stand, Kak.
Agenda acara begitu?
Kalau kemarin sudah ada pidato dari presiden, hari ini?
Kalau hari ini ada teman-teman lain ikut rotasi, ikut materi.
Kalau saya hanya standby di stand aja, Kak.
Jadi dua-duanya sedang piket nih sekarang ya.
Jauh-jauh dari Aceh.
Alasannya apa sih sebenarnya kuat sekali tekadnya untuk ikut Raimuna di Jakarta?
Untuk mengikuti Raimuna di Jakarta.
Maya ingin membangun semangat Maya.
Yang dulu kayak mana lah, sekarang pengennya lebih atas lagi.
Yang telah diajarkan dari kakak DKC ataupun.
Yang di daerah sana gitu ya.
Dan dari selama dari hari Minggu ya sudah mengikuti acara ini.
Apa yang sudah didapatkan dari acara ini?
Teman-teman semakin banyak juga.
Masya Allah banyak.
Apa saja yang diajarkan?
Dan semangat Maya makin bertambah.
Bertambah untuk mengikuti Raimuna ke depan lagi.
Insya Allah kalau ada.
Cita-cita bahkan katanya mau jadi polisi ya?
Mudah-mudahan dengan ini ya, dengan ikut Raimuna juga jadi satu modal untuk Maya.
Maksudnya seperti itu kan.
Iya, dan ini kan Raimuna yang ke-11 begitu yang diadakan. Nah,
Sebenarnya apa sih acara yang paling dinanti dari serangkaian acara di Raimuna ini? Kalau dari Rian apa?
Ya, buat saya mengikuti Raimuna Nasional ini hanya untuk memperlihatkan kepada teman-teman.
Bahwa tidak semua, maksudnya.
Tidak ada batasan begitu.
Iya, nggak ada batasan, nggak ada perbedaannya untuk mengikuti pramuka ini.
Dan tidak bisa memandang kita dari mana saja.
Kita tidak bisa memandang kita dari tahanan, narapidana, atau masyarakat biasa.
Orang miskin maupun orang kaya bisa saja mengikuti pramuka.
Nggak ada batasannya.
Tapi kalau dari tanggapan teman-teman atau mungkin sesama yang memang mengikuti Raimuna kan dari seluruh Indonesia ya, Rian.
Tanggapannya seperti apa soal Rian yang memang kalau bisa kita sebutkan tadi memang perwakilan dari lembaga pemasyarakatan ya?
Ya, dari penangkapan teman-teman biasa-biasa aja, Kak.
Kita berkomunikasi seperti orang biasa saja, Kak.
Karena kita kalau di dalam penjara, kita adalah seorang warga binaan, Kak.
Tapi kita kalau di Buper adalah anak pramuka.
Nah, proses seleksinya juga ada panjang sekali begitu yang dilakukan.
Selama berapa hari kira-kira itu seleksinya?
Seleksi di Daerah Di daerah masing-masing sebelum ke Cibubur.
Kalau awalnya seleksi, Kak, kita mengikuti Pramuka Bina.
Dilakukan di Kementerian Hukum dan HAM Gorontalo.
Berapa orang itu yang ikut?
Itu sekitar 3 lapas, Kak.
Tiga lapas, perwakilan.

Sampai akhirnya terpilih dan mewakili dari Gorontalo begitu.

Nanti masing-masing setelah acara ini selesai, apa yang harus di, apakah ada tugas begitu ya, apa yang harus dibawa ke sana?
Kalau dari Maya terlebih dahulu, kira-kira tugas apa nanti setelah acara ini sudah selesai, apa yang harus dibawa kembali ke Aceh Utara?
Membanggakan diri Maya sendiri dan membanggakan Kabupaten Aceh Utara.
Ada yang berbeda gak sih setelah mengikuti pramuka kalau dari Maya?
Semangat Maya makin bertambah, kuat, nggak manja.
Nggak malu-malu ya harusnya.

masih malu malu ya
Suaranya harus lebih lantang begitu ya. Nanti pasti ini kan baru berapa hari begitu mengikuti Raimunas.
Tapi nanti mungkin sekitar ketika ditutup tanggal 21 Agustus sudah lihat perbedaan dari Maya.
Nah, kalau Rian sendiri gimana nanti? Apakah nanti ada pelatihan lagi yang akan diadakan di sana di Gorontalo?
Kalau soal pelatihan terus berjalan.
Dan.
Kita pasti selalu latihan untuk menunggu.

Undangan-undangan yang dari tingkat-tingkat daerah kita masing-masing.
untuk menunggu undangan undangan yang dari ketiga daerah kita masing masing yang akan mengadakan peramu itu kak
Tapi kemarin ketemu presiden gimana tuh?
Ada pesan gak sih? Sempat gak sih nyampein pesan ke Presiden dari Maya atau Rian?
Nggak ada, Kak.
Nggak ada. Tapi kalau misalnya punya kesempatan untuk bicara soal itu, soal Raimuna, soal Indonesia ataupun masyarakat Indonesia, Rian sama Maya mau ngomong apa Rian dulu?
enggak ada kak
Kalau saya mau ngomongin ucapan terima kasih saja.
Bisa memberikan izin kepada kami narapidana untuk mengikuti kegiatan Raimuna Nasional ini di Cibubur.
Saya ingin mengucapkan terima kasih juga karena telah memberangkatkan Maya dari Aceh ke Cibubur.
Baik, tapi kalau dilihat tadi banyak sekali keanekaragaman begitu.
Nanti ada acara apa lagi kalau di puncak acara?

tahu gak sih ada acara apa lagi setelah ini

Pidato dari Presiden hari ini piket begitu ya.
Lalu kemudian apa lagi?
Kalau biasa kegiatan malam, Kak, pentas seninya, Kak. Pentas seni.
Dari seluruh anggota.
Masing-masing daerah, Kak.
Dan biasanya acara ini sampai jam 11 malam setiap harinya.
Baik. Jadi 17 Agustus upacara di mana nih? Istana atau Cibubur?
Mungkin di Cibubur, Kak.
Ada formasi acara begitu mungkin dari masing-masing daerah nanti akan menampilkan apa?

Menampilkan atraksi masing-masingnya, Kak.
Mungkin seperti tarian-tarian.
Khas daerah masing-masing, Kak.
Jadi pada intinya semua pasti bangga ya ikut serta di acara Raimuna ini.
Pasti harus ada hal-hal yang berubah nih di antara Rian dan juga Maya.
Masuk TV termasuk salah satunya nggak sih bonus?
Gimana nih pertama kalinya akhirnya masuk studio TV?

itu pernah perhubungan kak
ini kayak sekarang lalu
gimana nih pertama kalinya
Kenal.
Grogi sedikit, Kak.
Tapi tentunya kita doakan ya.
Semoga acara bisa berlangsung lancar.
Walaupun sekarang juga sudah memasuki musim hujan.
Di sana hujan terus ya.
Ada keluhan nggak sedikit aja?
Keluhan selama di sana?
Tapi kalau pramuka diajarin ya masalah itu ya?
Ya, tapi dah dipasang lagi. Oke.
Kerjasamanya kembali diuji.
Terima kasih Maya dan juga Rian.
Selamat bertugas lagi.
Selamat mengikuti acara Raimuna yang sudah berlangsung.
Di kawasan Cibubur sampai nanti tanggal 21 Agustus.
Siapkan mentalnya pasti.
Salam ya untuk 15.000 teman-teman.
Yang memang ada di sana?
Itu dia memang perbincangan kami.
Kalau kita ikutan langsung di dalam tenda.
Di dalam Raimuna.
Di Cibubur ya, Jakarta. Langsung Berkontribusi di sana ya.
Dan tentunya informasi tadi.
Percakapan kita dan dialog kita.
Dengan Maya dan juga Rian.
Sekaligus menutup jumpa kita.
Di CNN Indonesia After 10.
Terima kasih untuk kebersamaan Anda.